Saya lagi mau rekan-rekan bahwa untuk kegiatan Densus 88 dan Kasatwil Densus.
Kita terus melaksanakan kegiatan pemantauan dan melaksanakan kegiatan operasi preventive strike.
Nanti siang ini mungkin akan disampaikan update-nya bahwa selama operasi.
Selama sebelum pasca, sebelum operasi lilin ini.
Densus 88 melaksanakan kegiatan operasi preventive strike di wilayah Sumatera berhasil mengamankan 11 pelaku teroris.
Ya, nanti akan disampaikan, akan kita update siang hari ini, siapa nama-namanya, kemudian jaringannya.
Dan kita mengantisipasi hal tersebut.